Pergi kamu nggak? Atau saya bunuh kamu. Pergi! Pergi! Pergi! Pergi! Perempuan murahan kamu!
Eh, ini kan kobongnya Putra.
Safina di kobongnya Putri.
Ngapain lagi ke sini?
Kamu bandel ya.
Ini kobongnya Putra.
Dukun ke sini.
Siapa lagi nih?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mencari siapa?
Safina ada? Safina. Anda siapa?

Maafin.
Nggak punya abang. Nggak punya abang.
Astagfirullahaladzim.
Kamu mau ngapain? Mau ke mana?
Fer, lu di mana sekarang?
Jadi kan ntar malam kita ngedate?
Kita ke Lambors Cafe yuk.
Di sana kan tempat favorit kita, Fer.
Lo siapanya Ferdinand?
Semua orang tahu gue pacarnya Ferdinand.
Siapa sih?
Kenapa nih handphone aku kenapa?
Tadi aku terima telepon dari Cynthia.
Pacar kamu yang baru.
Pantesan aja ya.
Setiap kali aku telepon kamu soal mailbox.
Gak ada denger dengerin.
Pergi kamu, tinggalin aku sendiri.
Apa yang terjadi dengan kamu, nak?
Kamu kenapa? Nanti kamu jatuh, nak.
Emang kenapa kalau jubir jatuh?
Ayah kan hebat, orang sakti.
Kalau kamu mati, gak akan ada yang bisa menghidupkan kamu, Nak.
Kalau ayah ndak bisa nolong, Tuhan ibu aja yang nolong.
Mana tuan ibu? Bilang sama dia.
Allah membenci orang yang bunuh diri, Nak.
Sebaliknya, Allah mencintai orang menjaga dirinya dengan baik.
Ya udah, Ibu pulang sana. Nanti ayah yang nolong.
Juber, jangan, Juber, mati Mama jangan.
Eh, turun! Ngapain kamu di sini?
Ntar kalau kamu jatuh gimana? Turun.
Kamu sama siapa?
Oh, laki-laki itu brengsek.
Gue udah usir, gue udah putusin dia.
Lagian gue juga udah gak mau lagi hubungan sama dia.
Tadi lu ngapain sih berdiri di sini?
Enggak jadi.
Juber, ibu takut kehilangan kamu, Nak.
Iya, Bu. Zubair juga takut.
Ini wanita yang kamu ceritakan kemarin, nak.
Kalau gitu kita ajak ke rumah ya.
Ke rumah yuk.
Kamu kelihatannya sumpek banget, Gozali.
Hidup lagi sumpek nih.
Kalau sumpek, yang tepat memang datang ke pesantren.
Nih, istrimu sudah nunggu-nunggu.
Monika nggak ikut?
Lagi berantem kan sama Monica?
Kalau lagi berantem, baru pulang ke istri yang pertama.
Benar juga kata kamu, Mai.
Ternyata Monica itu perempuan gak benar.
Dulu aja kalau saya omongin, Abang nggak pernah percaya.
Dulu kan saya nggak tahu, Mai.
Sekarang baru kebukti kan?
Saya menyesal, Bang.
Gak tahu pergi ke mana.
Pergi sama Ferdinand.
kamu mengalami safina
kamu mengalami safina
Bang Haji, saya mohon izin untuk istirahat di dalam dulu, Bang.
Juber ini dari kecil nggak boleh beribadah.
Ayahnya selalu mengajak keluar masuk gua untuk bersemedi.
Dan ibu juga dilarang untuk mengenalkan agama pada Juber.
Makanya udah sebesar ini.
Juber nggak tahu tentang agama.
Aduh, saya jadi malu, Bu.
Ya, dari kecil ibu saya juga mendidik saya soal agama.
Wah, saya aja gak saya denger.
Padahal dia kayak di pesantren kampung sebelah loh.
Jadi Kiai Samsuri itu uakmu?
Juber juga pengen belajar di pesantrennya Pak Kiai itu.
Ayahmu pasti akan marah besar.
Kamu main ke sana aja ya marah.
Ibu coba aja bicara sama suami ibu pelan-pelan.
Ya mungkin dia bisa nerima.
Justru orang yang paling dibenci ayahnya Juber ya uakmu itu.